Makan makanan yang haram?
Karena itu akan mempengaruhi perkembangan pikirannya.
Nanti menjadi tidak pintar lagi kan, kasian.
Ya mungkin itu juga karena pengaruh dari makanan haram tersebut.
Bagaimana kalau itu udah jadi kebiasaan?
Itu berarti namanya kebiasaan buruk.
Kalau udah tahu kebiasaan buruk jangan diulangi lagi.
Iya nggak, ibu-ibu?
Gue udah niatan tobat.
Kalau lo minta gaji gede, terus terang.
Nah, kalau lu mau, kebetulan.
Gerobak gue masih nganggur atuh.
Lu jualan bubur aja gimana?
Gue juga seneng kok meski jadi tukang bubur.
Roh gimana, Roh?
Ya kalau kita punya niat baik untuk bertobat.
Kita sebagai sesama muslim.
Ya pasti saya ngedukung lah, Bang.
Kalau dandanan lu kayak begitu.
Gue takut bubur gue kagak laku.
Iya, orang juga ragu mau beli.
Ini tukang bubur apa tukang palak?
Kalau soal baju sih bisa dirubah.
Abang bukannya masih ada seragam?
Lu ganti aja sama seragam tukang bubur.
Iya. Makasih lah ya.
Udah pantes.
Ini sono langsung jualan deh.
Lam, lu berdua udah berbuat banyak.
Buat kebaikan gue.
Semoga kebaikan lu.
Bisa dibalas sama yang kuasa.
Ya udah sono lu dagang.
Eh, ingat, baca bismillah dulu.
Ya, biar semua lancar.
Hah? Ada yang kurang?
Semuanya beres lah.
Yang namanya sambal, kecap, adonan, komplit.
Kalau gue yang dagang bubur.
Orang orang pada mau beli nggak ya?
Belum apa-apa lu udah ketakutan.
Itu sama aja.
Lu udah nyerah sebelum berjuang.
Ada sepi, ada rame.
Nah, kalau lu belum dapet pelanggan.
Terus nggak ada yang beli.
Sama kerjaan lu nih.
Siap, siap, Lam.
bintri aku di sini
Dia teriak di sini.
Yang mau beli di sini. Sana dong. Di sono. Iya.
Apaan sih kamu?
Mak, bubur, Mak.
Ayo pengen beli bubur.
Nggak lihat tuh yang dagang preman.
Tapi Ma, Ayu kan pengen makan bubur.
Itu kan bubuknya Pak Haji Sulam.

Kita beli tempat bubur yang lain. Gak usah sama dia.
Kenapa nggak mau beli bubur sama saya, Bu?
Pan ini dagangannya Haji Sulam juga buburnya.
Iya sih, rasanya emang sama.
Tapi ogah banget gue beli bubur sama preman kayak lu.
Jangan-jangan tuh bubur udah diracunin lagi.
Wendon, dari mana?
Eh, Bu Haji, dari Haji Sulam beli bubur.
Emangnya kagak ada yang lewat di depan rumah?
Ada sih Bu Haji, tapi yang jualan preman.
Bukan anak buahnya si Sulam.
Iya, anak buahnya si Sulam.
Terus kenapa lu nggak beli sama dia?
Sebenarnya saya suka buburnya Haji Sulam, Pak Haji.
Tapi kalau yang dagangnya preman, kagak dah.
Mendingan ayo beli langsung sama bosnya, lebih aman.
Yuk, Pak Haji, Bu Haji. Assalamualaikum.
Bener tuh orang.
Mudah-mudahan kagak ada lagi orang yang beli buburnya si Sulam.
Biar dia nyungsep susahnya.
Lambat atau cepat, mau tidak mau, usahanya si Sulam pasti nyungsep.
Habis segala preman disuruh jual bubur.
Sering sekali ada ibu-ibu yang selalu meminta tambahan saat membeli sesuatu.
Terutama saat membeli sayur. Iya nggak, ibu-ibu?
Apalagi pasti ngambilnya tanpa sepengetahuan penjualnya.
Itu tidak boleh.
Kita tidak boleh mencampurkan yang hak dengan yang batil.
Yang halal dengan yang haram.
Karena takutnya nanti akan menjadi haram.
Dan apabila salah satu anak dari ibu tersebut memakan makanan yang haram?
Karena itu akan mempengaruhi perkembangan pikirannya.
Nanti menjadi tidak pintar lagi kan, kasihan.
Ya mungkin itu juga karena pengaruh dari makanan haram tersebut.
Bagaimana kalau itu udah jadi kebiasaan?
Itu berarti namanya kebiasaan buruk.
Kalau udah tahu kebiasaan buruk jangan diulangi lagi.
Iya nggak, ibu-ibu?
Mak tuh denger ceramah lo.
Aduh, seneng bener.
Itu emak liat gak ada tuh ibu-ibu yang pada ngantuk.
Ya asalkan kita itu kalau dengerin ceramah jangan kayak dengerin lagu.
Ntar malah jadi ngantuk lagi.
Kalau ceramah dengerin kayak lagu begitu ya bisa terbuai ya.
Jadi ngantuk, nguap, terus tidur deh.
Kalau mau tahu Robi, keadaan Robi, bilang aja terus terang.
Jangan pakai belok belok belok nanyain.
Aduh, emak sih seneng banget.
Masih ngarepin sampe nikah ya.
Habis emak udah seneng sih sama Rumana.
Budi bahasanya bagus, halus.
Ya Allah, ya.
Aduh, gak seneng deh.
Udah jadian aja sama Robi ya.
Ya kalau misalnya Rum itu jodoh sama Bang Robi.
Pasti nanti ada jalannya, ya kan?
Rum sebenarnya juga berharap seperti itu, Mak.
Tapi Rum sendiri nggak tahu sekarang hati Bang Robi itu lagi ke mana.
Ke Rum atau ke yang lainnya.
Pok, ini ada kue dari Tata.
Untuk emak, katanya sih enak.
Mak cobain ya. Pasti enak nih, Mak, kuenya, Mak.
Enggak, enggak.
Gue udah kenyang. Orang lagi sakit.
Cobain dikit aja, Mak.
Udah lu aja pada yang makan.
Mak, nggak baik gitu, Mak.
Masa Mak nolak rezeki sih?
Makanan enak kagak mau dimakan.